Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung menggelar rekonstruksi kasus pengeroyokan yang menewaskan suporter Persija Jakarta Haringga Sirla Rabu petang.
Dalam rekonstruksi terungkap bahwa aksi brutal pelaku terjadi setelah korban memfoto ID card Jakmania di area parkir Gerbang Biru Stadion GBLA Bandung.
Sementara Menkominfo Rudiantara mengungkap fakta adanya provokasi penyebaran video aksi brutal pelaku ke media sosial.
Polisi menggelar rekonstruksi kasus pengeroyokan yang berujung tewasnya Haringga Sirila di area parkir Gerbang Biru, Stadion Gelora Bandung Lautan Api Rabu petang.
Rekonstruksi memperagakan 16 adegan.
Berawal saat korban Haringga Sirila yang tengah duduk di area parkir stadion didatangi seorang pelaku yang langsung memukulnya dengan tongkat besi.
Pelaku lalu menendang korban hingga terjatuh ke aspal.
Aksi pelaku menganiaya korban kemudian diikuti oleh rekan-rekan yang lain.
Salah seorang pelaku bahkan membakar sebuah ID card.
Yang diduga kuat merupakan kartu ID Jakmania milik korban.
Dalam rekonstruksi yang dilakukan 8 tersangka dan 5 saksi ini terungkap.
Aksi brutal para pelaku dipicu oleh tindakan korban yang memfoto ID card Jakmania di area parkir gerbang biru stadion sesaat sebelum aksi pengeroyokan.
Selain untuk memperjelas peran masing-masing pelaku, rekonstruksi juga digelar untuk melengkapi berkas yang nantinya akan diserahkan kepada kejaksaan.
Tujuan dari rekonstruksi ini untuk memberikan gambaran kepada jaksa penuntut umum.
Dan juga pengacara tentang peran masing-masing tersangka.
Sehingga ketika nanti di persidangan dapat memperjelas.
Sementara itu, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengungkapkan fakta baru soal beredarnya video kebrutalan para pelaku yang viral di media sosial.
Video itu beredar karena adanya provokasi yang menyebutkan mereka yang berani melakukan kekerasan dan mengupload gambar di media maya. Lebih cepat daripada perempuan di dalam neraka.
Merupakan supporter sejati klub tersebut.
Ada berapa ini? Berapa URL? Sekarang 450.
Karena itu justru tidak bagus untuk masyarakat kan.
Itu seolah-olah mengajak masyarakat untuk melakukan hal-hal yang demikian.
Untuk memastikan kebenaran informasi ini, Menteri Rudiantara berencana bertemu pemilik informasi dan klub Persib di Bandung.
Bila benar, polisi bisa memproses hukum penyebar provokasi tersebut.